Doa di Jakarta.
Alangkah tegangnya melihat hidup yang tergadai.
Pikiran yang dipabrikkan dan masyarakat yang diternakkan.
Malam rebah dalam udara yang kotor.
Di manakah harapan akan dikaitkan?
Bila tipu daya.
Telah menjadi seni kehidupan.
Diasah di kolong yang basah.
Siap untuk terseret dalam gelombang edan.
Perkelahian dalam hidup.
Sehari-hari telah menjadi kewajaran.
Pepatah dan petitih.
Tak akan menyelesaikan masalah.
Bagi hidup yang bosan.
tuhan yang menjaga saya
tuhan yang menjaga saya
tuhan yang menjaga saya
tuhan yang menjaga saya
tuhan yang menjaga saya
tuhan yang menjaga saya
Tuhan yang Maha Faham.
Alangkah tak masuk akal jarak selangkah.
Yang berarti 40 tahun gaji seorang buruh.
Yang memisahkan sebuah halaman bertaman.
Dengan rumah-rumah tanpa sumur dan
Telah menjadi baja.
Bagai dashboard yang tak acuh.
Panser yang angkuh.
Traktor yang dendam.
tuhan yang maha rahman
tuhan yang maha rahman
tuhan yang maha rahman
tuhan yang maha rahman
Tuhan Yang Maha Rahman.
tuhan yang maha rahman
Ketika air mata.
Menjadi gombal.
Dan kata-kata menjadi lumpur becek.
Aku menoleh ke utara dan selatan.
aku menoleh ke utara dan selatan
Di manakah tabungan keramik untuk uang logam?
Di manakah catatan belanja harian?
Yang Maha Hakim.
Hanya akal sehat.
Dan daya.
hanya aku yang berharga
dan daya hidup
Menjadi peganganku yang nyata.
Membawakan puisi dari W.S. Rendra.
Kalau tidak salah.
Boleh diceritakan nggak nak sedikit?
Tentang puisi ini.
Kapan puisi ini dibuat dan apa sih sebenarnya maknanya?
Kemudian Nana dalam momen seperti ini.
Membawakan puisi ini?
W.S. Rendra menulis puisi berjudul.
Doa di Jakarta ini.
sekitar tahun seribu sembilan ratus enam puluh delapan
Beberapa puisi-puisi saat itu.
Terutama tulisan-tulisannya mengenai Jakarta.
Suara-suara orang-orang Jakarta.
Yang dituliskan oleh.
Rendra dalam puisi ini.
Suara-suara mereka yang terpinggirkan.
Orang-orang Jakarta ini akhirnya mengadu kepada Tuhan.
Sekaligus juga sebagai kritik sosial kepada pimpinan.
Atau pemimpin Jakarta.
Dan puisi ini.
Meskipun ditulis pada tahun 1968 atau 70-an saat itu.
Masih sangat relevan dengan kondisi sekarang.
Bahwa masalah Jakarta.
Kesenjangan atau jurang antara kaya dan miskin.
Kemudian persoalan-persoalan yang.
Merugikan rakyat kecil.
Masih terus bergulir hingga sekarang dan menjadi PR.
Calon pemimpin Jakarta.
Jadi mungkin kalau Rendra masih hidup.
Dia akan tetap membacakan puisi ini.
Karena masalah Jakarta masih tidak jauh-jauh.
dari apa yang dia rasakan di tahun seribu sembilan ratus enam puluh delapan
Terima kasih Nana Rizky.
Produser dari CNN Indonesia.
Terima kasih, Nana.